Terima kasih Anda masih bersama kami.
Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto mengatakan telah melakukan berbagai tindakan.
Untuk mengantisipasi masuknya virus misterius dari Tiongkok ke Indonesia.
Menurut Terawan, virus ini sudah mulai masuk ke berbagai negara seperti Thailand dan Jepang.
Terawan mengatakan mereka telah menyiagakan petugas kesehatan untuk melakukan pengawasan ketat.
Terhadap penumpang yang baru tiba di bandara dan pelabuhan.
Pemeriksaan penumpang dilakukan menggunakan termoscan serta alat detektor.
Kementerian Kesehatan sudah menyusun prosedur penanganan standar.
Dan menyiagakan rumah sakit yang memiliki ruang isolasi.